Belasan rumah yang berada di Kompleks Asrama TNI.
Jalan Urip Sumoharjo, Palembang, Sumatera Selatan terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Api dengan cepat membakar belasan rumah.
Yang berada di Kompleks Asrama TNI.
Jalan Urip Sumoharjo, Palembang, Sumatera Selatan.
Sejumlah warga berusaha memadamkan api.
Unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Bisa dipadamkan sekitar 1,5 jam kemudian.
Penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan pihak kepolisian.
Dari lapangan yang terbakar sekitar 12 sampai
Untuk asal dari api kita belum tahu.
Nanti kita masih Inafis nanti turun untuk.
Penyelidikannya, Puslabfor dari Polda.